Para anak muda ini terpaksa diamankan di wilayah Tugu Selatan, Koja, Jakarta Utara.
Karena diduga mengganggu ketertiban umum dengan aksi balap lari liar yang dilakukan.
Menurut Ketua RW yang wilayahnya dijadikan lokasi balap lari liar ini,
Sebenarnya anak-anak muda ini sudah diminta membubarkan diri karena sudah sering membuat keributan.
Namun imbauan tersebut tidak dihiraukan.
Dalam aksi itu mereka berteriak, bersorak-sorai, bahkan menutup jalan.
Saat melakukan operasi justisi gabungan.
Bersama Satpol PP, polisi pun mengamankan mereka.
Orang di antaranya bahkan kedapatan tidak menggunakan masker.
Sebelum diperbolehkan pulang, polisi memanggil orang tua mereka.
Sementara itu, 15 remaja yang tidak menggunakan masker.
Akan dikenai sanksi menyapu jalan pada Sabtu pagi.
Seperti dalam video amatir.
Di sejumlah akun media sosial.
Fenomena balap lari liar di Jombang, Jawa Timur ini.
Sama dengan yang terjadi di sejumlah daerah lain.
Dua orang balap lari dengan disoraki puluhan penonton.
Dan dibuntuti sepeda motor hingga garis finish.
Balap lari liar dilakukan di Jalan Cak Durasim, Kaliwungu, Jombang.
Menurut warga, balap lari liar ini berlangsung mulai pukul 12 malam.
Warga tak berani melarang karena khawatir dikeroyok.
Saya nggak berani melarui.
sejumlahnya sampai berapa pak
Kenapa, Pak? Berapa, Pak? Dalam? Jumlahnya
Ya sekitar 50 sampai 60.
Wakeh, Mas.
Sepeda motor ini kadang-kadang tumpuk tiga. Jadi mungkin ya takut. Ya warga ini ya.
jadi mungkin ya takut
Menanggapi fenomena balap lari liar yang menjadi viral sejak beberapa hari terakhir,
Polres Jombang akan melakukan penggerebekan.
Kepolisian juga akan menangkap siapa pun yang melakukan taruhan dalam balap lari liar tersebut.